Sementara itu kelangkaan bahan bakar minyak jenis premium, Pertamax, dan termasuk juga Pertalite di Samarinda, Kalimantan Timur.
Menyebabkan antrian panjang kendaraan hingga 2 km.
Polisi pun diturunkan di semua SPBU untuk melakukan pengaturan.
Dan juga menempatkan satuan Intelkan di SPBU untuk menangkap orang yang berupaya menyelewengkan BBM.
Petugas kepolisian Polresta Samarinda, Kalimantan Timur langsung ikut mengatur lalu lintas di depan SPBU Jalan Juanda Samarinda Jumat siang.
Kemacetan terjadi karena antrean untuk mendapatkan BBM selama 4 hari terakhir.
Warga pun harus antre untuk mendapatkan BBM jenis premium.
Sementara Pertamax dan Pertalite sudah lebih dulu habis.
Kapolresta Samarinda Kombes Pol Eriadi mengatakan bahwa antrean kendaraan di SPBU akibat keterlambatan pasokan BBM.
Saat ini untuk mengatur antrean kendaraan di SPBU.
Dan agar tidak mengganggu lalu lintas, pihaknya menempatkan personil di SPBU.
Kita lakukan untuk deteksi apakah ada ini pemain-pemain yang berusaha untuk memanfaatkan situasi ini.
Mungkin menjadikan objek bisnisnya. Ini saya harus cegah. Kalau ada, saya tangkap nanti.
Sementara itu, Wali Kota Samarinda Syahrani Jaang telah meminta Pertamina untuk melaporkan masalah.
Yang dihadapi dalam upaya distribusi BBM ke Kota Samarinda.
Mendukung kegiatan ini dan ini.
Salah jam 2 nanti siang kami akan rapat di rumah jabatan.
Ada permintaan tambahan kuota, Pak?
Ya, nanti kita akan lihat, kita akan minta laporan dari pihak Pertamina.
Untuk mengantisipasi distribusi BBM, Polresta Samarinda telah menempatkan Satuan Intelkam di SPBU.
Untuk menangkap orang yang berupaya menyelewengkan BBM.
Pertamina membantah telah terjadi kelangkaan.

Akui bahwa di semua SPBU di Samarinda terjadi antrean panjang.
Akibat lambatnya pengiriman BBM ke SPBU.